Bahaya. Bos Jun dalam kondisi bahaya. Bos Jun! Om Jin.
Wah, ini dalam bahaya.
Mas, mas, capek lari.
Capek bingit.
Aku pegangin dulu ya.
Tolong pegangin ya.
Yaudah, sekarang lari lagi ya.
Tapi larinya jangan ke sana.
Emang larinya mau ke mana?
Ke sini dong.
Aja.
Tuh, Hotel Jakarta. Iya.
Bisa kalau dari atas.
Iya, ada Monas.
Ini kok kenapa jadi begini lagi? Ya.
Mau apa lagi kamu ke sini? Hah?
Nek, nenek jangan marah-marah dulu dong.
Saya cuma mau ngasih surat ini ke nenek.
Ah, saya nggak percaya.
Ini pasti akal-akalan kamu saja, ya kan?
Jepret jabut kabeh.
Kamu tunggu di sini.
Jangan berani-beraninya kamu masuk rumah saya.
Raska benar nitipin surat buat nenek.
Nanti nenek baca suratnya ya, Nak.
Nenek juga kangen sama Raska.
Maafkan nenek ya.
Selama ini nenek udah salah menuduh kamu.
Itu tadi cucu nenek yang telepon.
Dia mau ke sini.
Akhirnya Nenek Wongso ketemu juga sama cucunya.
Ini semua berkat Jun.
Ternyata dia anak baik.
Saya sudah salah kira selama ini.
Itu karena nenek belum mengenal anak saya, Arjuna.
Kan ada pepatah.
Tak kenal maka tak sayang.
Iping kali.
Yang duduk di depan.
Megang rem siapa? Iping. Iya.
Atasnya dulu, kiri bang, kiri. Gitu. Kiri ya, kiri. Gitu. Emangnya naik angkot? Ini kan kita naik sapu terbang sini.
Tahu nih, ih, ih, ih, bandel nih, bandel nih. Oh no. Dulu dicek dulu.
Tahu. Cek dulu deh, cek, cek, cek. Apanya nih? Kabelnya kali nih. Ini masih utuh.
Kita cek dulu nih kelistrikannya. Ah, Iping tahu nih. Apa?
Gara-gara Uping ya? Ih, enak aja Uping, Iping kali. Itu buktinya si Saga nggak mau bergerak lagi.
Atau dia lelah kali ya?
Udah bangun. Naikin, naikin.
Om Jin ke mana ya?
Di kau lagi, di kau lagi.
Makanya serahkan tekonya dong.
Kalian kenapa sih nggak bosen-bosen ngejar aku?
Aku gak bakal bosan ngejar kamu.
Karena kamu tidak memberikan tekonya padaku.
Hei, jangan kabur!
Bos Jun dalam kondisi bahaya.
Om Jin datang!
Wah, ini dalam bahaya ini.
Kita akan lihat pertandingan besar antara Jin Jahil sama dua tuyul.
Nah, pas. Coba.
Raca pocong, raca.
Jatuh, timpa-timpa.
atau yang lain
Aduh.
Aduh.
Gara-gara kalian, badanku pegal-pegal. Ah, emang ya. Doang. Kita juga pegal-pegal ini. Encuk semua.
Kalau saja kalian tidak nabrak aku, anak manusia itu sudah aku tangkap.
Mister Jini, ini nih bos jahil yang banyak berulah. Iya.
Tidak sepenuhnya kesalahan aku. Ini kesalahan dua gemblong.
Gini kok ada dua ya? Pasti yang di sana yang asli.
Simsalabim centring, centring, berubah jadi ayam.
Lucu juga ya.
Pokoknya Jinny nggak mau tahu.
Kalian harus segera dapetin Teko dan Pangeran Jin.
Kalau enggak, Jimmy beneran ubah kalian jadi ayam selamanya.